Mama di sini. Sebenarnya malas banget sih aku harus datang ke rumah tante.
Rosa. Tapi aku terpaksa. Habis mau gimana lagi? Gara-gara nggak punya.
Surat kuasa, aku jadi nggak bisa dapetin info soal mamanya.
Makanya mau gak mau, aku harus ke Pondok Pelita. Mungkin aja Tante.
Rosa udah di rumah. Karena aku juga belum ngecek ke Sal, apa Tante Rosa udah pulang atau belum. Dan aku juga nggak mau nanya-nanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mas Al ya? Iya. Oh, mohon maaf, Mbak. Mau ketemu dengan siapa ya?
Soalnya pasalnya lagi nggak di sini. Saya mau ketemu sama Tante Rosa. Oh, Bu Rosa. Ya mohon maaf.
Mas Ina, Bu Rosanya juga lagi nggak ada di rumah. Aduh, yang aku butuhin malah nggak ada di rumah. Nggak ada satupun yang.

Dengan banyak berinteraksi dulu dengan pasien.
Kalau pasien tidur jangan dibangunkan. Baik, Sus. Kami mengerti. Terima kasih.
Ya. Kalau begitu saya permisi dulu ya. Permisi. Iya, Tante.
Al. Tante mau peluk dia, Sal. Tante mau peluk anak tante. Sayang. It'll be okay. Kamu.
Akan baik-baik aja. Mama di sini, sayang. Mama di sini. Guys, guys, guys, itu Bu Andin kan? Istri Pak Aldebaran Alfahri. Iya, CEO PT Aldebaran. Ya benar, kita tanya.
Dia saja. Ayo, ayo, ayo. Bu, Bu, Bu, Bu Andin, Ibu ke sini ingin menemui Pak Aldebaran kan? Mbak, Mbak, Mbak, maaf ya, Mbak. Tolong jangan dipaksa dulu ya. Maaf ya. Kami sudah mengetahui nama-nama penyintas. Salah satunya adalah
Suami Ibu. Bagaimana perasaan Ibu setelah hampir 2 tahun menghilangnya suami?
Suami ibu. Mas, udah Mas, cukup ya.
Saya tahu kalian pasti mempertanyakan ini untuk mendapatkan berita.
Tapi kalau kalian tanya perasaan saya,
Yang saya selama 2 tahun saya nggak ketemu sama suami saya.
Yang saya juga nggak tahu apakah ayah dari anak-anak saya masih hidup apa enggak.
Dan saya dan keluarga.
Ya.
Memang dia meninggal.
Itu berarti saya tidak akan pernah ketemu sama suami saya lagi.
Jadi kalau kalian nanya perasaan saya seperti apa,
Saya pun nggak tahu perasaan saya.
Dan seharusnya dengan kalian memberikan pertanyaan kayak gini.
Harusnya kalian tahu kalian bisa memberikan ruang sama saya.
Udah ya, Mas, Mbak.
Jangan tanya dulu ya.
Teman-teman, tolong minta bantuannya ya.
Bu Andin, Pak Surya, Bu.
Udah, alhamdulillah nggak ada yang ikut lagi.
Mas Al gimana?
Saya juga belum tahu, Bu.
Karena ya karena saya belum ketemu langsung sama Pak Al.
Tapi yang jelas Pak Al sedang dalam penanganan medis sekarang.
Dan tadi Bu Rosa dan Pak Sal sedang mencoba untuk menjenguk.
Pak Al karena hanya keluarga yang bisa mengunjungi itu.
Terus keadaan dia sekarang gimana, Pak Randy?
Saya kurang tahu.
Tapi ya kita berdoa semoga terbaik untuk Pak Al.
Kamu bisa anterin saya ke dalam.
Sebentar, Bu, saya coba telepon Pak Sal ya.
Untuk bilang kalau ibu udah sampai di sini.
Mama di sini, Mama di sini.
Mohon maaf, Pak, Bu.
Silahkan tunggu di luar.
Biar pasien kami segera tangani.
kita akan berubah
Iya.
Kita percayakan semuanya sama mereka.
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
dari
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Sampai jumpa.
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Sampai jumpa.
saya tidak tahu